Proses pencarian korban tebing longsor di alur Sungai Bebeng di kaki Gunung Merapi, Magelang, Jawa Tengah dihentikan sementara.
Tim SAR gabungan membuka posko laporan orang hilang yang akan dibuka selama 1 kali 24 jam.
Posko laporan orang hilang didirikan di bantaran Sungai Bebeng, Desa Kaliurang, Kecamatan Srumbung, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Posko tersebut dibuka guna mempermudah pelaporan warga yang merasa kehilangan anggota keluarganya terkait bencana tebing longsor tersebut.
Posko laporan tersebut sudah dibuka sejak Senin hingga Selasa pagi.
Namun belum ada satupun laporan warga yang merasa kehilangan anggota keluarganya.
Untuk agenda Selasa pagi, tim SAR gabungan tidak melakukan aktivitas pencarian.
Rencananya jika tidak ada laporan hingga pukul 11, posko laporan akan ditutup dan proses pencarian akan dihentikan.
Kejadian tebing longsor di alur Sungai Bebeng terjadi pada Senin siang.
Penambang pasir tertimbun longsoran tebing setinggi 30 meter.
Akibat kejadian tersebut,
Penambang tewas, sedangkan 8 penambang lainnya mengalami luka-luka. Untuk rencana kami hasil koordinasi semalam, kita buka posko 1 kali 24 jam. Jika tidak ada informasi selama 1 kali 24 jam, maka posko kita tutup. Kurang lebih nanti.